Pebulu tangkis cilik bernama lengkap Muhammad Habil Benzema.
Merupakan siswa yang duduk di bangku kelas 5 Sekolah Dasar Negeri 5.
Kecamatan Sekupang, Kota Batam.
Pada usianya yang relatif muda, yaitu 9 tahun.
Pebulu tangkis cilik asal Kota Batam ini telah banyak mengukir prestasi.
Dan meraih medali dari berbagai event baik tingkat provinsi maupun nasional.
Habil telah meraih prestasi di tingkat antar klub di wilayah Provinsi Kepri.
Pada 2022, menjadi juara pelajar sekota Batam 2022.
Menjadi juara Open Turnamen Badminton Anak Lining.
Dan menjadi juara badminton anak di tingkat provinsi 2000.
Sementara di Sirnas BNI Seri B Kepri, Habil berhasil sampai di semifinal.
Kecintaan Habil terhadap bulu tangkis berawal dari sering melihat.
Sang ayah Muhammad Soleh yang suka bermain badminton.
Melihat sang putra memiliki ketertarikan dengan olahraga badminton,
Yuni mendukung dengan mendaftarkan Habil untuk berlatih badminton.
Di Gortiban Sekupang, Kota Batam.
Tak hanya itu, Ibunda Habil juga selalu memberikan motivasi dan semangat.
Serta menemani buah hatinya saat berlatih.
Berawalnya tuh dari COVID. Waktu COVID itu.

Kali itu diajak ayahnya, dari diajak ayah itu sampai sekarang tertarik akan badminton.
Nah, bakat dia pertama sekali muncul itu dari siapa, Bu?
Dari ibu atau mungkin bapak ayahnya?
Ayahnya pemain badminton juga.
Dulu pernah pemain badminton, dulu waktu kecil pernah ikut Piala Suratin zaman.
Menghadapi pertandingan Sirnas BNI Seri B yang digelar di Gor.
Baru Kota Batam Februari lalu.
Habil mengaku telah mempersiapkan diri dengan berbagai melakukan latihan.
Dan menerapkan sejumlah strategi permainan.
Dari sejak kapan kamu termotivasi untuk main badminton?
Corona saya di rumah aja.
Terus ayah nyoba buat saya latihan badminton. Dari situ saya motivasi sama mama, motivasi Abil buat mau. Terus Abil latihan.
Lebih suka. Pandemi.
terus lagi latihan habil suka
pandemi covid sembilan belas pada dua ribu dua puluh lalu semakin membulatkan tekad habil benzema
Untuk lebih memilih menekuni olahraga badminton ketimbang olahraga lain.

Itu Habil lebih memilih berlatih dan bergabung di klub PB Batam Madani.
Hingga berhasil menjadi juara.
Di klub yang telah memiliki anak didik sebanyak 25 orang ini,
Habil dilatih oleh mantan pemain dari klub Jarum Indonesia, Vicky Rizky Pratama.
Sebelumnya dari awal saya juga ngomong kepada orang tuanya.
Habil ini ke depannya mau difokuskan di badminton atau tidak. Kebetulan orang
Tuanya support dan anaknya juga kebetulan mau.
Terus dia jadwal latihannya kurang lebih hampir tiap hari.
Itu yang memotivasi saya buat dia itu supaya apa?
Dia kepingin juaranya itu sangat besar sekali.
Di tangan Vicky, semangat, tekad, dan kemampuan Habil terus ditempa.
Agar suatu saat nanti Habil berhasil meraih mimpinya.
Yaitu menjadi juara dunia bulu tangkis.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.